Semua elemen masyarakat, siapa pun itu ya.
Kalau memang mau menyampaikan amicus curiae ya.

Itu hak dicermati. Jadi ada orang-orang yang independen, tidak.
Perkara itu. Itulah sahabat pengadilan yang dia tidak.
Kalau saya katakan bahwa kalau komen saya nggak tahu.
Apa dengan Ibu Mega itu, dia kan merupakan.
Pihak hari ini. Sehingga kalau itu yang terjadi, menurut saya tidak tepat.
Karena dia bagian dari itu. Oke. Ada pihak Oto yang bilang bahwa apa yang kemudian dikirim sama Bu Mega kemarin itu tidak pas. Menurut MK sebenarnya.
Saya kira semua elemen masyarakat, siapa pun itu ya.
Kalau memang mau menyampaikan amicus curiae ya.
Tidak ada larangan juga dan MK sudah pasti.
Kami terima dan kami sampaikan kepada hakim konstitusi.
Soal menilai isinya, menilai substansi amicus curiae itu.
Itu ranahnya hakim konstitusi. Saya Philly Bella. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.